Perubahan iklim menciptakan lebih banyak panas dan kekeringan yang memicu kebakaran hutan.
Bagaimana pengaruh asap terhadap kualitas udara?
Bagaimana gelombang panas akibat kebakaran pada tahun lalu berdampak pada hasil panen?
Ini hanyalah beberapa pertanyaan yang ingin dijawab oleh para ilmuwan.
Dalam kolaborasi baru, NASA dan IBM membuat model dasar kecerdasan buatan.
Untuk menganalisis teks dan data untuk mempermudah membangun aplikasi.
Bukan hanya NASA yang diuntungkan, lembaga dan organisasi lain juga akan diuntungkan.
Model ini akan membuat informasi dan pengetahuan lebih mudah diakses oleh semua orang.
Selain itu juga mendorong orang untuk membangun aplikasi.
Yang mempermudah penggunaan kumpulan data untuk membuat penemuan dan keputusan berdasarkan sains terbaru.
Second, a new model in natural language processing will be built, again using.
Research, maybe over three, I read that over 300,000 research article will be put in.

That allow NASA research scientists faster access to all the articles that's there.
NASA memiliki 70 petabyte data ilmu bumi.
Jumlah yang diperkirakan akan mencapai 600 petabyte pada tahun 2030 dengan peluncuran banyak misi baru.
IBM dan NASA akan membangun dua model dasar.
Yang pertama, akan dilatih dalam RIM Jurnal Ilmu Kebumian untuk mengatur literatur secara tematis.
Dan memudahkan untuk mencari dan menemukan pengetahuan baru.
Model kedua akan dilatih di United States Geological Survey.
Tim Liputan CNN Indonesia.